Sama SMA Wijaya. Udah.
Lo jawab jujur sama gue sekarang.
Lo itu kenal ya sama Mike?
Kayaknya hubungan lo sama dia tuh gak baik.
Kawan, itu batul ka?
Ale kenal sama laki-laki itu?
Enggak, gue gak kenal.
Gue baru ketemu tadi kok.
Jadi udah deh.
Gue juga tadi lihat kok.
Kalian tuh saling pandang.
Dan pandangannya itu penuh dengan
Jadi udah lo jujurnya sama gue.
Ale itu toh jangan tutup-tutupin.
Beta paling tidak suka sekali kalau beta punya kawan itu suka berbohong.
Jadi lebih baik ale jujur saja sudah.
Gue emang gak kenal sama dia.
Tapi yang jelas nih.
Gue punya masalah sama dia.
Dia adalah ketua geng yang kemarin udah pukulin gue sampai babak belur.
Katanya bawa misi perdamaian.
Ternyata dia ini biang kerusuhannya, kawan.
Beta tidak tarima ini, kawan.
Katorang semua toh.
Harus kasih balasan.
Ini sih masalah gede.
Bisa-bisanya tuh orang keroyokin lu.
Eh, gue gak peduli ya.
Mau dia ketua geng, mau dia bawa anggotanya.
Gue harus kasih pelajaran sama dia.
Itu batul, kawan.
Katorang semua harus kasih pelajaran.
Ini lagi penting.
Masalah serius ini.
Tapi dia anak IPS juga loh.
Masa sama anak IPS berantem?
Kalau anak IPA ngeliat, mereka seneng dong.
Kalau kita berantem. Eh, Nona.
Beta tetap tidak peduli.
Lagian dia itu bukan anak IPS dari sekolah kita toh.
Jadi tidak akan pernah ada ampun.
Buat orang-orang yang sudah barani usik beta punya kawan.
Menurut gue masalah ini gak usah dipanjangin lagi.
Udah lewat juga.
Gue juga udah gak kenapa-napa.
Tapi yang pasti dia pasti kaget juga.
Karena dia ngeliat gue ada di sini.
Ini toh tidak bisa.
Katorang semua harus kasih perhitungan buat dia.
Dan ale harus tahu.
Jujur saja dari beta punya perasaan ya.
Dan mungkin kawan-kawan semua di sini punya perasaan yang sama kayak beta.
Katorang semua di sini sudah anggap Ale itu sebagai sahabat.
Dan bukan hanya sekedar sahabat.
Ale itu saudara buat katorang semua di sini.
Jadi katorang semua di sini tidak akan pernah terima.
Kalau Ale diperlakukan seperti kayak kemarin.
Apalagi ale sampe babak belur.
Jadi menurut beta, katorang semua harus kasih perhatian buat.
jangan sampai dia bisa kaget
Pokoknya kita harus kasih pelajaran sama dia.
Walaupun gue juga lagi banyak masalah.
Tapi gue tetap peduli sama lo.
Bukan cuman gua, Ki.
Kita semua di sini peduli sama lu.
Karena itulah gunanya sahabat.
Supaya ale tahu ya.
Katorang semua di sini keluarga.
Jadi kalau seandainya ada yang sakit, itu katorang semua juga yang akan.
Sakit. Ayo kawan-kawan, berangkat sekarang. Berangkat.
Aduh, ini kenapa sih jadi begini sih? Hei!
Itu bukannya anak misi perdamaian kelas IPS?
Kok malah masuk lagi, Pak?
Belum tau aturan tuh anak.
Lihat tuh, ada anak misi perdamaian dari kelas PS.
Nekat masuk ke area IPA.
Woi, siswa sementara.
Eh, ini tuh wilayah anak IPA.
Dan lo sebagai utusan dari IPS gak bisa seenaknya nginjakin kaki lo di sini.
Jadi gue saranin, kalau mau aman sekolah di sini.
Mending cari tahu dulu deh aturan sekolah ini.
Itu anak baru kan?
Anak baru ke sini untuk membawa misi perdamaian.
Jadi gak usah bikin malu ya, tolong.
Suaranya kok kayak Michelle!
Aku
Aku
Aku
suaranya kok kayak

Aku cari kamu ke mana-mana.
Ternyata ketemunya di sini.
Ini gak ada urusannya sama lo.
Jadi gak usah ikut campur.
Lo kenal sama cowok ini?
Michelle, nanti kita kebawa-bawa tahu.
Udah denger semuanya, Mike.
Kamu mau jadi ketua tawuran lagi kan?
Buat nyerang SMA Wijaya.
Aku udah bilang berapa kali.
Aku gak mau kamu bahas minta putus lagi.
Ya aku gak bakal bahas lagi.
Kok kamu dengerin apa yang aku bilang?
Ini kan buat kebaikan kamu juga, Mai.
Aku ini bukan tawuran.
Aku cuma mau selesaiin masalah.
Antara sekolah kita sama SMA Wijaya.
Ya kamu kan pakai acara kekerasan kan?
Ya karena mereka nggak mau secara baik-baik, Neng.
came mau membayar demonstrasi